Terima kasih Anda masih bersama kami di kanal Pemilu Terpercaya. Pengamat politik Universitas Al-Azhar Zainal Budiono.
Menyebut penetapan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sebagai capres PDIP.
Menjadi pilihan paling rasional dari Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sedangkan konflik yang mengiringi pencalonan Ganjar disebut sebagai operasi opini.
Untuk mengukur sejauh mana Ganjar di mata partainya.
Ya, mungkin setahun terakhir gitu ya, ada dua kubu di PDIP yang pro Puan dan pro Ganjar gitu ya.
Tetapi hari ini kita melihat bahwa mereka memiliki mekanisme untuk menyatukan perbedaan perbedaan itu.
Saya kira ini adalah bagian dari tanda kutip adalah operasi opini gitu ya.
Untuk mengukur bagaimana sentimen publik terhadap Pak Ganjar gitu ya.
Memang Pak Ganjar bisa dikatakan cukup masif ya di sosial media.
Bahkan ketua beberapa relawan di Pak Ganjar sendiri atau ex relawan Pak Ganjar mengatakan bahwa.
Dianggap sebagai dalam tanda kutip lagi ya, presiden YouTuber dan sebagainya.
Seperti itu ya.
Sosial media dari Pak Ganjar itu mungkin terlalu berlebihan untuk saat ini ya.
Saya kira perlu sedikit diturunkan untuk kemudian diisi dengan konten-konten.
Dan kemudian pendekatan kepada grassroots.
Nah, itu yang saya kira juga harus di-combine antara sosial media dan juga lapangan.
Karena bagaimanapun juga suara ditentukan detik terakhirnya adalah di lapangan.
Bukan di channel channel YouTube, Instagram, dan sebagainya.